Apa yang terjadi padaku?
Kau di tempatku, Gusti Ratu.
Dan sebentar lagi kau akan mati.
kau akan mati
Hari ini aku sangat menginginkan.
Kematian orang misterius.
Baik, Raden.
Semoga tempat ini aman untuk persembunyianmu, Nimas.
Kau aman di sini.
Kenapa kau menolongku?
Aku ingin membunuhmu.
Aku tidak menyalahkanmu.
Karena ini adalah kesalahpahaman yang sangat rumit.
Dan jika aku menjelaskannya sekarang.
Maka kau tidak akan bisa mengerti.
Tetaplah di sini.
Kau bisa memulihkan dirimu.
Dan bila kau belum pulih.
Maka jangan pergi ke mana-mana.
Karena masih ada orang kandang wesi.
Yang ingin membunuhmu.
Dan memusuhi kandang wesi. Ini benar-benar tidak bisa dimengerti.
Aku ternyata terluka cukup parah.
Aku harus memulihkan diri.
Dan segera membantu Gusti Prabu Siliwangi.
Sekarang tubuhku rasanya sudah jauh membaik. Rupanya.
Kasihan sekali paman ini.
Aku akan berusaha menolongnya.
Semoga dia bisa cepat sadarkan diri.
Apakah paman baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Terima kasih sudah menolongku.
Kalau boleh tahu.
Siapakah Kisanak ini?
Aku murid perguruan Mawar Bodas.
Yang hendak membantu Pajajaran.
Aku senang sekali bisa bertemu dengan murid dari perguruan Mawar Bodas.
Aku mengenal gurumu.
Kalau engkau punya niat untuk menolong Pajajaran.
Baik, Paman.
Tubuhku sangat sakit sekali.
Aku tadi bertarung dengan perempuan pedebah itu.
Jagat Dewa Batara.
Raiku tadi.
Bodoh itu.
Maafkan aku, Rai.
Rakamu tidak bisa membantu.
Aku berjanji, Rai.
Aku pasti akan mencarimu.
Kamu berada, Rai?
Rai.
Aku harus secepatnya.
Mencari Rai Kentring Manik. Bangun. Di mana aku?
Kalian. Kau di
Terjadi padaku? Kalian.
Kau di tempatku, Gusti Ratu.
Dan sebentar lagi kau akan mati.
Tidak, aku tidak mau mati. Lepaskan aku.

Kau tidak perlu berteriak.

Takdirmu. Takut atau tidak takut.
Kau tetap akan mati. Kurang ajar kalian.
Aku Ratu Pajajaran. Beraninya kalian.
Jika Kanda Prabu Siliwangi mengetahui ini semua.
Pasti akan mati dihukum.
Suamimu sekarang sedang sibuk melawan pasukan kandang wesi.
Mungkin dia juga akan mati sepertimu.
Tidak, aku tidak mau mati.
Tapi tenang saja.
Kau tidak akan mati cepat.
Aku akan membunuhmu secara perlahan.
Agar kau mati menderit.